Aksi begal sadis di Kota Makassar, Sulawesi Selatan kembali terjadi.
Kali ini seorang mahasiswa menjadi korban begal dari dua orang pelaku pencurian.
Selain merampas ponsel, pelaku juga menebas tangan korban hingga putus.
Beginilah suasana di lokasi pembegalan sadis yang terjadi di Jalan Datu Ditiro,
Kecamatan Talo, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Senin dini hari.
Aparat kepolisian dari Polsek Talo bersama Polrestabes Makassar.
Langsung mengamankan lokasi.
Seorang mahasiswa yang tengah menunggu rekannya sambil menelepon.
Tiba-tiba didatangi dua orang pelaku dan berusaha merampas ponselnya.
Korban pun melakukan perlawanan dengan berusaha melarikan diri dari pelaku yang menggunakan sepeda motor.
Pelaku pun mengejar dan langsung menebas tangan korban hingga putus.
Imran pun harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Awal Bros Makassar.
Akibat pendarahan yang dialaminya.
Itu dia tidak mengetahui pelakunya dan tidak pernah ada bentrok dengan temannya.
Jadi kemungkinan besar diduga ini adalah pelaku pencurian dengan kekerasan.
Di lokasi, polisi juga mengamankan motor korban yang tertinggal di TKP.
Polisi pun masih melakukan penyelidikan dan mencari pelaku.
Yang belum diketahui.

Reinhard Soplantila, Makassar.
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Kapolsek Tallo,
Komisaris Polisi Amrin Ambo di Mapolsek Tallo, Makassar.
Selamat siang, Pak Kapolsek.
Sejauh ini apa hasil pengumpulan alat bukti yang telah dilakukan oleh penyidik Polsek Tallo?
Ya, selamat siang, Mbak.
Jadi untuk sampai saat ini.
Upaya kami untuk melakukan.
Pertama, kami harus kembali ke TKP.
Kemudian di sekitar TKP.
Itu kami akan melakukan penyelidikan.
Mencari yang pertama adalah CCTV sekitar TKP.
Itu yang harus kami dapatkan.
Saksi-saksi yang melihat pada saat kejadian.
Jadi ada beberapa saksi kami temukan tadi pagi.
Pada saat kejadian itu dia mendengar suara korban meminta tolong.
Kemudian sampai saat ini.
Anggota kami masih melakukan penyelidikan.
Terkait dengan kasus semalam, yaitu terjadinya.
Pencurian dengan kekerasan yang mengakibatkan tangan korban lelaki Imran.
Pak Kapolsek, apakah hingga siang hari ini bisa diketahui dari kelompok mana?
Mungkin yang melakukan kegiatan pelanggaran hukum seperti begal.
Seperti yang dilakukan pada kemarin?
Ya, jadi sampai sekarang ini.
Belum sampai saat itu untuk mengetahui siapa sebenarnya pelakunya.
Namun mengarah ke untuk pelaku itu sudah bisa kami.
Akan melakukan penyelidikan terhadap orang yang kami duga.
Pak Kapolsek, kita tahu juga bahwa peristiwa ini terjadi pada malam hari.
Apakah nantinya akan ada patroli malam yang kemudian akan dilakukan?
Oleh petugas dari Polsek, Bapak?
Ya, untuk patroli ini memang sudah rutin kami lakukan.
Namun untuk tepatnya TKP di Jalan Dato Ribandang 2.
Yang tempat terjadinya kasus semalam.
Itu anggota baru saja melintas.
Jadi anggota melintas sekitar jam 8.30.
Kemudian kedua kalinya jam 9.
Namun kejadian ini sekitar jam.
Baik, Pak. Dan terakhir, apa ancaman hukuman yang akan didapat oleh pelaku pembegalan ini, Pak?
Ya, jadi ancaman hukumannya terhadap
Pelaku apabila nantinya kami sudah bisa menangkap pelakunya.
Itu ancaman hukumannya yaitu 15 tahun ke atas.
Baik, terima kasih.
Kapolsek Tallo, Kompol Amrin Ambo, telah bergabung dengan CNN Indonesia News Report.